Usai divonis 3 bulan penjara atas perkara tindakan pidana Undang-Undang ITE.
Kuasa hukum terdakwa jurnalis Asrul siap mengajukan banding.
Namun pihak kuasa hukum masih tetap menunggu keputusan pasti dari Asrul.
Usai menjalani proses persidangan selama 9 bulan,
Terdakwa Asrul akhirnya divonis 3 bulan penjara.
Di Pengadilan Negeri Palopo pada Selasa kemarin, 23 November 2000.
Putusan majelis hakim yang dipimpin oleh Hasanuddin.
Bahwa terdakwa Asrul terbukti secara sah.
Dan meyakinkan melanggar Undang-Undang Informasi dan Transaksi Elektronik ITE.
Kuasa hukum dari terdakwa mengaku sangat kecewa dengan putusan tersebut.
Menurutnya kasus Asrul harusnya diselesaikan di Dewan Pers.
Kuasa hukum terdakwa siap banding.
Namun masih tetap menunggu keputusan dari Asrul.
Menurut kami dan ahli yang kami hadirkan.
Ketika dia terkait dengan produk jurnalistik.
Maka itu kan produk dari sebuah media, produk perusahaan.
Artinya pertanggungjawabannya bukan dilimpahkan kepada jurnalisnya.
Tapi tetap harus diminta pertanggungjawaban itu kepada media tempat dia bekerja.
Karena dia adalah produk dari pers, bukan produk individu lagi.
Nah, inilah yang mendasari perbedaan pendapat kami yang.
Aliansi Jurnalis Independen menyesalkan vonis 3 bulan penjara terhadap Asrul. Di mana Undang-Undang ITE dipakai oleh orang yang
Ketua Bidang Advokasi AJI Indonesia Erik Tanjung.
Mengatakan pihaknya akan mengawal dan mendukung upaya banding.
Dari koalisi advokat yang mendampingi Asrul.
Keputusan vonis ini sudah menyalahi surat keputusan bersama tiga lembaga.
Yaitu Kejaksaan, Kepolisian, dan Kemenkominfo.
SKB itu menyebutkan dalam panduan penerapan UU ITE produk jurnalistik.
Seperti yang ditulis oleh Asrul.
Tidak dapat dituntut sebagai kasus pidana.
Penerapan-penerapan pasal-pasal yang secara serampangan oleh aparat penegak hukum ini.
Menimbulkan kesan relasi.
Asimetrik di mana Undang-Undang ITE dipakai oleh orang yang berkuasa untuk memenjarakan siapa saja.
Kasus ini berawal saat jurnalis Asrul menulis artikel di media bernama Dot News.
Tentang dugaan korupsi di Kota Palopo dengan membawa nama seorang pejabat di Kota Palopo.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Seorang jurnalis di Palopo, Sulawesi Selatan, Muhammad Asrul,
Dijatuhi vonis penjara 3 bulan oleh Pengadilan Negeri Palopo.
Asrul dipenjara karena menulis berita.
Dugaan korupsi putra Wali Kota Palopo Farid Kasim Judas.
Yang kemudian ini dianggap telah mencemarkan nama baik.
Tapi di sisi lain, Dewan Pers mengatakan karya tulisan yang dibuat oleh Asrul ini adalah produk jurnalistik.
Namun penilaian ini justru dikesampingkan dan persidangan kasus Asrul ini tetap dilanjutkan.
Dan sampai vonis juga dijatuhkan.
Banyak pihak bertanya, di mana kebebasan persnya?
Apa yang sebenarnya terjadi?
Kita diskusikan lebih lanjut dengan narasumber.
Yang sudah bergabung lewat sambungan Zoom dari luar studio. Yang pertama,
Kita sudah terhubung dengan Agus Sudibyo, anggota Dewan Pers.
Dan juga Miko Ginting, juru bicara Komisi Yudisial.
Selamat sore Bapak-bapak.
Terima kasih dengan Ferdi sudah bergabung dengan kita sore ini.
Saya ke Pak Miko dulu kalau gitu.
Pak Miko, kita ingin mendapatkan perspektif yang lebih terbuka begitu ya.
Ya.
Sudah tepat belum?
Kemudian sikap hakim yang menimbang, memutuskan dan juga sudah jatuh vonis begitu ya.
Terhadap kasus Asrul ini?
Karena sejumlah pihak menyatakan bahwa penjatuhan pidana ke kasus ini dianggap keliru.
Apa yang bisa disampaikan soal ini?
Ya, pertama tentu ya Komisi Yudisial tidak bisa menyatakan satu putusan itu benar atau tidak.
Tepat atau tidak baik.
Atau tidak gitu ya.
Karena prinsip hukum yang dianut secara universal kan yang disebut dengan res judicata itu ya.
Jadi suatu putusan pengadilan hanya dapat dikuatkan atau dianulir oleh putusan yang lebih tinggi.
Nah, itu prosedur hukum formalnya begitu ya.
Jadi saya kira Komisi Yudisial tidak dalam konteks untuk mengatakan bahwa putusan terhadap jurnalis Arsul ini.
Itu tepat atau tidak ya.
Beberapa waktu yang lalu teman-teman dari Aliansi Jurnalis Independen itu beraudiensi ke Komisi Yudisial.
Kemudian menyampaikan beberapa kasus ya.
Terutama kaitannya dengan kebebasan jurnalistik di Indonesia gitu.
Kita bisa melihat ada kasus Nur Hadi misalnya, jurnalis Nur Hadi di Surabaya.
Kemudian ada kasus ini juga ya, Asrul di Palopo gitu.
Dan banyak kasus-kasus lainnya gitu.
Yang kemudian dipaparkan oleh teman-teman Aliansi Jurnalis Independen.
Nah, itu yang saya kira.
Bagaimana isunya adalah bagaimana meletakkan tadi konteks hukum yang formal tadi ya.
Mungkin hakim melihat dalam konteks pembuktian gitu ya.
Yang kemudian dalam konteks pembuktian hukum itu ya secara gamblang mungkin saja ya.
Saya berasumsi itu tidak ada yang salah.
Tapi kemudian kan ada aspek-aspek lain ya kan.
Ada aspek demokrasi, ada aspek transparansi, ada aspek akuntabilitas terhadap penyelenggaraan pemerintahan.
Yang kemudian dijalankan oleh teman-teman jurnalis.
Misalnya begitu.
Saya kira ini memang dua hal yang makin hari saya perhatikan ya.
Itu makin urgent untuk dibicarakan.
Bagaimana mempertemukan sebenarnya kebutuhan kita terhadap hukum formal.
Di satu sisi memang juga digunakan untuk melindungi hak manusia kan harusnya gitu.
Nah, di sisi yang lain bagaimana menggabungkannya dengan tadi tuntutan kebutuhan publik.
Terhadap penyelenggaraan pemerintahan yang demokratis.
Terhadap penyelenggaraan pemerintahan yang transparan dan akuntabel gitu.
Nah, itu yang saya kira poin penting yang perlu kita pikirkan secara reflektif bersama-sama.
Termasuk juga untuk saya kira untuk dunia peradilan ya.
Karena sekarang tuntutan masyarakat kan bukan lagi sudah lebih ya.
Jadi bukan lagi apa justice must be done gitu ya.
Bukan lagi keadilan semata-mata dilakukan gitu ya.
Dijatuhkan, tapi juga justice must be seen gitu.
Jadi keadilan itu juga harus dirasakan kan.
Nah, ketika tuntutan publik semakin mengkristal dan semakin membesar.
Saya kira juga ini yang menjadi tantangan bagi dunia peradilan kita.
Terutama dunia apa.
Hakim dan pengadilan ya untuk menangkap aspirasi publik itu gitu.
Ini tantangan berat saya kira.
Oke, Anda mengatakan bahwa semua tata laksana dalam persidangan dan juga rekomendasi sesuai dengan hukum yang berlaku ini sudah terlaksana saat kemarin, begitu ya?
Tidak ada yang salah begitu?
Saya kira kita tidak bisa menyimpulkan demikian ya.
Karena Komisi Yudisial kan tentu akan membuka semua pintu ya pelaporan dari masyarakat.
Kalau misalnya ya, karena Komisi Yudisial kan bergerak di konteks penjaga dan menegakkan kehormatan hakim.
Nah, kalau misalnya ada dari kasus ini misalnya begitu ya.
Ada laporan dari masyarakat, laporan dari terdakwa, laporan dari penuntut umum misalnya begitu.
Bahwa hakim diduga, sekali lagi diduga, ya, melakukan pelanggaran kode etik dan pedoman perilaku.
Maka dia bisa melaporkannya ke Komisi Yudisial gitu.
Jadi saya belum sampai kesimpulan.
Bahwa ini dilaksanakan dalam konteks yang tepat dan seterusnya.
Nah, yang saya sebutkan tadi bahwa tadi ada isu yang penting sebenarnya.
Jangan-jangan gitu ya, dalam konteks yang formal, saya mengatakan begitu.
Nah, itu tidak ada masalah gitu ya.
Jadi pelaksanaan hukum acaranya dilakukan, pembuktian-pembuktian secara hukum dilakukan.
Tapi apakah ketemu nih dengan situasi tuntutan demokratis, aspirasi demokratis yang juga semakin besar.
Nah, itu tantangannya menurut saya.
Oke, kalau gitu saya ke Bang Agus.
Bang Agus, bagaimana menjawab ini?
Seharusnya apa yang menimpa Asrul ini menjadi sengketa Dewan Pers begitu ya.
Diselesaikan sesuai dengan rekomendasi oleh Dewan Pers.
Tapi kemudian prosesnya tetap berjalan masuk ke ranah pengadilan.
Dijerat dengan undang-undang ITE.
Bagaimana menjawab ini? Apa yang terjadi sebenarnya?
Ya, terima kasih ya.
Saya punya kesan aparat hukum kita, polisi maupun hakim itu mencoba bermain-main dengan praktek kebebasan pers di Indonesia.
Yang mungkin mereka tidak sadar adalah mungkin mereka pikir ah sepertinya cuma 3 bulan gitu ya.
Tapi sanksi pidana 3 bulan, 3 tahun, atau 3 hari.
Bagi dunia internasional itu sama saja.
Dunia internasional akan melihat bahwa praktek pemidanaan terhadap pers terjadi di Indonesia.
Dan situ hampir pasti akan merendahkan, akan menurunkan indeks kemerdekaan pers di Indonesia dan indeks demokrasi di Indonesia.
Itu yang harus kita tekankan kepada penegak hukum, gitu ya.
Mungkin mereka berpikir, ah.
Pidananya cuma 3 bulan.
Tetapi sama saja.
Jadi setiap praktek pemidanaan terhadap pers bisa jadi memang medianya salah ya.
Tetapi pemidanaan terhadap pers dengan menggunakan undang-undang di luar undang-undang pers.
Itu dampaknya terhadap demokrasi di Indonesia, terhadap citra Indonesia di mata internasional sama saja.
Akan memperburuk citra Indonesia di mata dunia internasional.
Akan terkena pertama-tama adalah rejim pemerintahan Presiden Jokowi Ma'ruf Amin ini.
Oke, Bang Agus, Anda.
Harus ditegaskan kepada kita semua, kepada para penegak hukum Indonesia.
Itu yang pertama.
Oke, Bang Agus.
Main-main lagi dengan kemerdekaan pers.
Bukan berarti wartawan, media itu kebal hukum.
Wartawan media tidak kebal hukum.
Hukum.
Mereka tidak.
Imun dari.
Dari.
Sanksi pidana.
Tetapi kalau mau mempidanakan wartawan, mau memidanakan pers,
Gunakanlah Undang-Undang Pers nomor 40 tahun 19.
Oke, Bang Agus.
Pertanyaannya, kenapa melompat ke Undang-Undang ITE?
Bang Agus, saya potong dulu sebentar. Itu semua sudah diatur dengan
Dan sudah ada MOU Dewan Pers.
Bang Agus, saya ingin mengatakan begini.
Apakah kemudian Anda mengatakan bahwa ada yang keliru dari proses penyelidikan?
Saat kasus ini diselidiki di tingkat kepolisian?
Ya, jadi begini ya.
Jadi memang benar aparat kepolisian sudah meminta pendapat.
Dari ahli Dewan Pers dan dari Dewan Pers. Ya.
Dan Dewan Pers sudah menegaskan ini kasus jurnalistik yang mesti.
Mestinya diselesaikan secara jurnalistik.
Jadi kami melihat Polri itu hanya formalitas saja.
Yang penting mereka sudah meminta dapat Dewan Pers.
Tapi pendapat Dewan Pers dalam kasus ini tidak didengarkan.
Oke, tapi ada dua momentum yang kemudian perlu dijabarkan lebih lanjut.
Saat penyelidikan, ahli dikirim oleh Dewan Pers yang kemudian.
Pernyataannya memberatkan kepada terdakwa begitu.
Tapi kemudian pada tanggal 4 Maret kalau
Saya tidak salah.
Oke, sebentar, sebentar, saya mau konfirmasi lagi.
Kami sudah selidiki dan sikap ahli Dewan Pers itu clear.
Ini adalah kasus jurnalistik yang harus diselesaikan secara jurnalistik.
berdasarkan undang undang pers nomor empat puluh tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh sembilan
Oke, artinya kemudian yang tanggal 4 Maret waktu itu artinya apa?
Kenapa berubah keputusannya?
Rekomendasinya kenapa di.
Yang tanggal 4 Maret berubah lagi begitu rekomendasi dari Dewan Pers.
Yang kemudian di persidangan juga tidak di.
Seolah diabaikan begitu, tetap lanjut.
Bagaimana menjawab ini?
Jadi Dewan Pers sudah mengirimkan pendapat Dewan Pers bahwa.
Pertama, ini kasus.
Ya. Ini.
maka harus ditangani dengan mekanisme yang diatur di undang undang pers
Maka harus ditangani dengan mekanisme yang diatur di Undang-Undang.

Yang kedua, mungkin ada problem bahwa media ini badan hukumnya itu perlu dicek lagi badan hukumnya.
Tetapi pengaturan tentang badan hukum pers itu sudah ada di pasal 9 Undang-Undang Pers.
Harusnya itu saja yang diselesaikan oleh hukum dan tidak perlu melompat ini kasus Undang-Undang ITE.
Itu yang jumping itu yang terjadi di sini dan itu tidak konsisten.
Dengan semangat Polri untuk menaati MOU Dewan Pers dan Polri untuk menangani kasus-kasus yang seperti ini.
Dewan Pers pernah tidak melakukan mediasi atau memanggil begitu atau memfasilitasi untuk kemudian mungkinkah ada hak jawab begitu atau berdamai begitu?
Dewan Pers sudah menawarkan kepada Polri, biar kami yang menangani.
Dewan Pers sudah pernah menawarkan itu kepada Polri, biar kami yang menangani.
Tetapi kemudian kan kita lihat proses hukumnya berjalan terus.
Dan itu ini dilihat sebagai kasus Undang-Undang ITE.
Oke, apakah kemudian ini memang karena ada keterlibatan pihak-pihak yang berkuasa begitu sehingga kemudian agak susah begitu untuk mendapatkan rekomendasi?
Atau menjalankan rekomendasi dari Dewan Pers?
Nah, itu kami nggak bisa jawab. Teman-teman jurnalis, CNN dan lain-lain yang perlu menginvestigasi itu. Gitu.
Tapi kalau Dewan Pers tidak bisa menjawab sejauh itu, gitu ya.
Tapi yang kami tekankan tadi harusnya saling menghormati MOU yang sudah ada.
Mou itu mengatakan kalau aparat kepolisian mendapatkan kasus pengaduan tentang pers atau wartawan.
Aparat ke pihak Polri akan meminta pendapat Dewan Pers tentang ini kasus pers atau bukan.
Kalau Dewan Pers menyatakan ini kasus pers, maka Polri akan melimpahkan kasus itu penanganannya ke Dewan Pers.
Kalau Dewan Pers mengatakan ini bukan kasus pers, ini kasus non pers, maka polisi bisa menangani lebih lanjut.
Misalnya kasus non pas itu apa? Kasus hutang piutang, kasus.
Sengketa tanah, yang semacam itu meskipun pelakunya wartawan itu bukan kasus pers.
Tapi kalau kasus pemberitaan media, kasus status hukum dari sebuah perusahaan media itu jelas kasus pers.
Dan harusnya diselesaikan dengan undang-undang pers.
Kalaupun ada pemidanaan, gunakanlah pemidanaan dengan undang undang pers.
Dan itu pasti melalui proses penyelesaian lebih dulu di Dewan Pers.
Bang Miko, gini, kan dijeratnya pasal Undang-Undang ITE begitu ya, pencemaran nama baik.
Kalau kita lihat pencemaran nama baik ini kan parameternya tidak jelas begitu, hanya emosional begitu.
Kenapa kemudian ini tidak juga menjadi pertimbangan hakim dalam sebuah persidangan begitu ya?
Sehingga apa yang tadi juga disampaikan oleh Bang Agus ini juga seharusnya tidak dianulir oleh hakim dalam persidangan.
Ya, pertama itu putusan hakim ya Mas.
Jadi bukan putusan Komisi Yudisial ya.
Jadi posisi Komisi Yudisial kan dalam konteks menjaga dan menegakkan kehormatan hakim, salah satunya dalam melakukan pengawasan terhadap hakim justru gitu.
Nah, ini yang saya katakan bahwa saya nggak mengerti misalnya dalam konteks persidangan itu kepolisian menggunakan pasal apa dari penyidikan, lalu penuntutan jaksa menggunakan pasal apa, dan kemudian dituntut berapa tahun, lalu hakim berapa tahun divonisnya gitu ya.
Itu kan fakta persidangannya.
Nah, namun Komisi Yudisial dalam konteks ini tentu membuka diri ya.
Kalau misalnya para pihak dalam persidangan merasakan bahwa ada dugaan pelanggaran kode etik dari hakim dalam memutus misalnya gitu.
Nah itu maka bisa melaporkan kepada Komisi Yudisial.
Nah, untuk kasus-kasus lainnya sebenarnya banyak juga yang kita peroleh ya permohonan pemantauan persidangan.
Nah, ini kan juga mungkin.

Ini konteksnya adalah untuk bukan untuk menakut-nakuti hakim, tapi untuk mencegah ya, perbuatan-perbuatan yang tidak diinginkan.
Misalnya tadi perbuatan pelanggaran kode etik hakim atau misalnya bahkan pengancaman terhadap hakim.
Karena dalam beberapa kasus kan juga ada ya pengancaman-pengancaman terhadap hakim.
Jadi kita melakukan pemantauan juga di beberapa kasus gitu ya.
Nah, itu yang saya katakan bahwa sekali lagi kami belum bisa menyatakan bahwa ini dilakukan secara benar, ini.
Atau tidak dilakukan secara benar, karena tentu harus ada proses pemeriksaan.
Dan Komisi Yudisial itu bisa melakukan pemeriksaan secara inisiatif gitu ya.
Nah, tapi kemudian karena para pihak yang melakukan persidangan itu lebih banyak tentu informasinya dan keterangannya.
Maka kalau memang dirasakan ada dugaan pelanggaran dari hakim, maka bisa melaporkan kepada Komisi Yudisial.
Nanti Komisi Yudisial akan memverifikasi dan kemudian memanggil bahkan hakimnya dan para pihak gitu ya.
Untuk membuktikan apakah memang ada dugaan pelanggaran perilaku dari kasus ini.
Terkait dengan tadi apakah ini undang-undang ITE, apakah harusnya ke Dewan Pers.
Saya kira Mas Agus sudah menjelaskan secara lengkap tadi ya, dan tidak dalam domain Komisi Yudisial untuk menyatakan harusnya lebih Dewan Pers.
Misalnya begitu, atau harusnya tidak undang-undang ITE gitu, bukan domainnya Komisi Yudisial begitu.
Oke, kita tunggu bagaimana kemudian kasus ini bergulir.
Kabarnya memang Asrul akan.
Mengajukan banding begitu ya, masih pikir-pikir untuk langkah tersebut.
Juga bagaimana memastikan Dewan Pers akan tetap hadir untuk mendampingi teman-teman pers begitu sesuai dengan aturan hukum yang berlaku.
Terima kasih Bang Miko dan juga Bang Agus sudah bergabung dengan CNN Indonesia.
Terima kasih. Sore ini. Selamat sore. Terima kasih, salam sehat, terima kasih.
terima kasih salam sehat